Pernyataan calon Presiden Prabowo Subianto terkait selang cuci darah di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo menuai polemik.
Prabowo menyebut selang cuci darah digunakan sampai 40 kali untuk orang berbeda.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin mengaku heran dengan pernyataan Prabowo yang selalu salah menerima informasi.
Sementara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno menjelaskan,
Ini merupakan bentuk kritik Prabowo soal keuangan pemerintah yang menyebabkan pelayanan terhadap masyarakat minim.
Calon Presiden nomor urut 02, Prabowo Subianto mengatakan dalam layanan cuci darah di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Satu selang digunakan hingga 40 kali.
Hal itu disampaikan Prabowo dalam ceramah kebangsaan akhir tahun di kediamannya di Hambalang, Bogor, Minggu 30 Desember 2018.
Selain itu, Prabowo juga mengatakan bahwa permasalahan keuangan di BPJS Kesehatan membuat gaji para tenaga medis tertunggak beberapa bulan.
Saya dapat laporan di RSCM.

Yang seharusnya alat itu punya saluran-saluran dari plastik, dari karet, dan dari alat-alat tertentu yang hanya boleh dipakai satu orang satu kali.
Saya dengar ada yang melaporkan kepada saya di RSCM hari ini.
Dipakai 40 orang.
Hepatitis A, B, C.
Dia bisa dapat malaria.
Dia bisa dapat HIV.
Ini menurut saya menunjukkan.
Bahwa negara kita ini gagal melayani rakyatnya.
Rumah sakit kita sudah tidak dibayar berbulan.
Булан.
Sudah hutang.
Rata-rata 6 bulan. Saya ketemu tokoh-tokoh dokter.
Beberapa tempat, dan mereka mengatakan ada yang 3 bulan tidak dibayar gaji, ada yang
Bulan tidak dibayar gaji, dokter dan para.
Pernyataan Prabowo itu kemudian dibantah oleh pihak RSCM.
Direktur Medis dan Keperawatan RSCM, Dr. Sumaryono,
Mengatakan selang untuk hemodialisis atau cuci darah adalah selang sekali pakai.
lebih baik selang sekali pakai
jangan dibilang satu satunya
RSCM itu selalu mengutamakan mutu dan keselamatan pasien.
Demikian juga dengan pelayanan hemodialisis.
Nah, pelayanan hemodialisis di RSCM menggunakan ada selang namanya selang hemodialisis dan dialiser yang dipakai satu kali atau single use.
Tim Kampanye Nasional atau TKN Joko Widodo Ma'ruf Amin mengaku heran dengan pernyataan Prabowo yang selalu salah menerima informasi.
Kepada detik.com, juru bicara TKN Jokowi Ma'ruf Ace Hasan Syadzily mengatakan, seharusnya Prabowo melakukan klarifikasi sebelum menyampaikan informasi.
Sementara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi bersyukur jika selang cuci darah ternyata tidak digunakan berkali-kali.
Dikutip dari detik.com, juru bicara BPN Prabowo Sandi, Andre Rosiade, meluruskan isi pidato Prabowo.
Andre menegaskan Prabowo mengkritik soal keuangan pemerintah yang menyebabkan pelayanan terhadap masyarakat minim. Pernyataan Capres nomor 02 soal selang cuci darah RSCM menjadi
Polemik, tim Prabowo Sandi berkilah bahwa itu bentuk kritik atas pelayanan kesehatan di Indonesia. Bagaimana sebenarnya pelaksanaan praktik pelayanan kesehatan di Indonesia? Apakah kemudian ini
Benar kritik atau ada misinformasi yang berulang? Kita bahas malam ini bersama juru

Kita nanti langsung tanya, kita langsung konfirmasi kepada yang mengerti betul ya. Dok, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah ada di sini, Dok. Jadi yang menarik sekali di meja ini ada yang bawa contekan, tapi ada yang juga bawa novel. Novel ya. Oke, baik. Ke mana-mana bawa novel. Menarik sekali. Tapi saya ke Bang Andre dulu. Bang Andre, sebenarnya informasi ini tuh dari mana sih? Saya itu Kapan tahu?
Ini pidato Pak Prabowo ini tanggal 29 Desember di Hambalang.
Kebetulan saya juga mendengarkan pidato beliau.
Ada di situ.
Ada di situ, saya hadir di situ.
Itu pidato dari jam 4 sore sampai jam setengah 10.
Jadi Pak Prabowo itu konteks bicaranya soal uang.
Bahwa saat ini Indonesia kesulitan keuangan.
Uang kita tidak ada.
Sehingga negara berhutang kepada BPJS.
Lalu karena BPJS.
Lalu negara berhutang ke BPJS, BPJS berhutang kepada rumah sakit.
Akhirnya rumah sakit melakukan akrobatik.
Akrobatik dalam melayani kesehatan masyarakat.
Nah, karena BPJS berutang.
Termasuk penggunaan selang-selang itu.
Termasuk dalam penggunaan alat dializer secara berulang kali reuse ya.
Nah, saya ingin menyampaikan.
Bahwa dari penelitian jurnal yang disampaikan dokter nanti itu.
Soal apa Indonesian Renal Registry itu.
Data 2016 dan juga 2017 hampir disebutkan 23.000 kasus itu menggunakan reuse.
Alat dializer itu ada 23 ribu.
Yang menggunakan sampai 16 kali ya.
Padahal Prenevi ya.
Asosiasi dokter itu merekomendasikan maksimal 7 kali.
Nah, kenapa ini dilakukan?
Ini kita harus buka-bukaan.
Kalau datanya Pak Prabowo ya.
Ini kan informasi didapatkan oleh Pak Prabowo.
Saya sampaikan ya.
Secara fair ya.
Bahwa rumah sakit tipe A.
Itu dibayar oleh BPJS untuk cuci darah itu.
Rumah sakit tipe B itu 900 ribu, Putri.
Rumah sakit tipe C dan klinik-klinik itu 790 ribu.
Putri bayangkan ya.
Sekali cuci darah itu harga tabung dialisis atau ginjal buatan itu 400 ribu.
Ditambah selang, ditambah suntik.
Belum lagi cicilan alat, mesin itu.
Lalu ditambah lagi biaya untuk petugas yang melakukan mengkontrol pencucian darah.
Cukup nggak 790 ribu, 900 ribu atau 1,1?
Akhirnya apa yang diambil lakukan oleh rumah sakit untuk berakrobatik itu di reuse.
Dipergunakan berulang kali.
Kemungkinan besar yang dimaksud oleh Pak Prabowo itu tabung dialisis.
Tabung dialisis adalah tabung dialisis itu pengganti ginjal.
Alat pengganti ginjal ini yang seharusnya dipakai sekali, dipakai berulang kali.
Prenefri sudah memperbolehkan dipakai 7 kali.
Di temuan kita masih banyak yang dipergunakan sampai di atas 16.
Ini kan Pak Prabowo kan bukan dokter.
Tapi intinya substansi pembicaraan Pak Prabowo.
Pidato Pak Prabowo itu soal lemahnya neraca keuangan BPJS.
Lemahnya uang BPJS yang membayar rumah sakit.
Sehingga rumah sakit tidak memberikan pelayanan maksimal kepada pasien.
Itu sebenarnya substansi yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Tapi gara-gara selang.
Dan tabung di mana Pak Prabowo bukan dokter.
Ini digoreng sedemikian rupa.
Tapi kalau misalnya data awalnya menerima tabung akan selamanya di bawah tabung.
Kalau data awalnya menerima selang akan selamanya di bawah selang.
Itu logikanya kan?
Karena baik Pak Prabowo kemudian juga Pak Hashim ada dalam wawancara dengan Alvito Denova juga mengatakan itu selang.
Jadi apa nih?
Informasi yang diterima apa sebenarnya?
Selangnya atau tabungnya.
Karena itu hal berbeda.
Dan itu kemudian juga sudah dibantah.
Tapi kemudian ini berbeda lagi sekarang dikatakan boleh.
Jadi yang mana yang sebenarnya?
yang diterima informasinya yang mana
Tidak tahu detailnya.
Yang pasti ya, mungkin saja selangnya dulu dipakai berulang kali.
tapi saya tidak tahu detailnya
Tapi yang mayoritas dipakai berulang kali.
Saya langsung menanyakan kepada para pakar yang sering melakukan cuci darah ini.
Yang biasa diberlakukan reuse berulang kali itu adalah tabung.
Karena harganya 400 ribu ginjal buatan ini.
Tidak mungkin dengan hanya dibayar 790 ribu rupiah.
Oleh BPJS, rumah sakit mau memakai hanya sekali.
Padahal seharusnya sekali.
Karena memang dampaknya pun berbeda.
Ketika selangnya dibilang berulang kali juga sudah ada.
Putri, substansinya itu bukan selang dan tabung.
Tapi kalau konteks itu kan harus ada data awal yang Substansinya adalah bagaimana pelayanan.
Kalau misalnya datanya sudah diulang ulang dan itu berbeda.
Itu kan ada masalah juga di situ soal input datanya gitu, Bang Andre.
Dan itu kan amat disayangkan disampaikan Pak Bro.
Pak Prabowo kemudian sekelas Pak
Substansi yang dibicarakan itu soal dana BPJS.
Kalau Mbak, saya kan hadir di pidato itu.
Substansinya itu bukan selang dan tabung.
Substansi pidato Pak Prabowo itu soal bagaimana negara tidak punya uang untuk membiayai BPJS.
Di mana pemerintah bagi-bagi kartu Indonesia Sehat.
Tapi pemerintah tidak mikirin untuk bayar Kartu Indonesia Sehat itu ke BPJS.
Substansi itu kemudian juga ada cerita.
Dan informasi yang digali kan.
BPJS nunggak ke rumah sakit.
Rumah sakit berakrobatik.
Substansinya itu bukan selang dan tabung.
Itu harus Mbak Putri pahami.
Substansi itu, tapi bagaimanapun ada informasi-informasi.
Dan itu berbeda.
Dan jika berbicara data sekelas Pak Prabowo dan Pak Hashim.
Sayang sekali jika datanya berbeda.
Kalau data bisa salah.
Tidak berjanji kepada publik lalu membohongi.
Itu dua hal yang berbeda.
Pak Prabowo bisa saja salah soal apa?
Soal selang dan tabung dialisis.
Pak Jokowi ini Presiden Republik Indonesia.
Punya Bais TNI.
Punya Baintel Kampori.
Punya jam intel Jaksa Agung.
Punya imigrasi bisa salah kok.
Orang warga negara Amerika.
Diangkat jadi menteri.
Presiden Republik Indonesia.
Lagi hanya Pak Prabowo gitu ya.
Substansinya yang kita bahas.
Bagaimana pemerintah tidak mampu memberikan uang yang cukup kepada BPJS.
BPJS tidak mampu membayar ke rumah sakit.
Rumah sakit berakrobatik.
Sehingga tabung dialisisnya itu yang seharusnya dipakai sekali per pasien.
Dipakai berulang kali.
Substansi dan data juga harus tepat.
Jadi kalau misalnya sekarang kita ke Dr. Jose.
Dr. Josie, sebenarnya akrobatiknya separah apa sih?
Kalau misalnya saya meminjam istilah dari Bang Andre tadi.
Sebetulnya dokter itu bukan akrobat.
Itu nomor satu.
Kalau enggak kita kerja di sirkus.
Kalau akrobat kerjanya di sirkus.
Kedua, kita kerja di rumah sakit dan kita terikat pada sumpah dokter.
Di mana kita selalu akan nomor satu adalah kepentingan pasien.
Nggak bisa lari dari sumpah.
Nah, khusus mengenai hal-hal yang disebutkan tadi.
RSCM pun sudah mengeluarkan semacam statement dari Direktur Utama RSCM.
Bahwa di RSCM menurut informasi yang disampaikan.
Bahwa selang itu hanya dipakai satu kali.
Kemudian yang disebut tadi ginjal buatan.
Dialyzer itu hanya dipakai satu kali.
Itu sudah resmi disampaikan oleh RSCM.
Jadi mesin sih bisa dipakai beberapa kali.
Artinya kan ada shift itu.
Ada tiap 6 jam atau 8 jam itu diganti.
Jadi pasiennya datang, dicuci.
Sudah selesai 4 jam atau 5 jam.
Kemudian dibersihkan dan sebagainya.
Dan bisa dipakai untuk pasien lain.
Nggak ada masalah.
Karena tidak langsung berhubungan dengan darah pasien.
Darahnya yang itu yang bisa menularkan penyakit dan sebagainya itu darahnya.
Dan ginjal buatannya itu hanya dipakai satu kali.
Tetapi menurut teori, karena dulu di Amerika sendiri pun mengalami kesulitan dalam pembiayaan untuk dialisis ini.
Maka dimungkinkan untuk dipakai ulang.
Ginjal buatannya, bukan selangnya.
Selangnya tetap.
Tetap satu kali.
Tapi ginjal buatannya itu sebentuk tabung.
Begitu yang paling baru.
Itu bisa dipakai seperti dikatakan kawan tadi.
Katakanlah sampai 7 kali.
Tapi perlu disadari bahwa dalam setiap kali kita memakai ulang.
Itu kemampuan untuk memfiltrasi.
Itu akan berkurang.
Jadi kalau dianggap yang baru itu 95 sampai 100%.
Makin sering dipakai akan kemampuan filtrasinya itu akan.
Dengan demikian istilahnya toksin ginjal.
Racun-racun ginjal yang sudah menumpuk di dalam tubuh.
Akibat ginjalnya tidak bisa mengeluarkan racun-racun itu ya.
Racun dalam tanda kutip ini.
Racun itu tidak bisa dikeluarkan.
Maka kemampuan filter itu kalau makin sering dipakai.
Kemampuan untuk mengeluarkan racun itu akan berkurang.
Jadi kalau lebih dari 7 kali.
Kemampuannya akan berkurang.
Kurang dari 70%.
Pernahkah ada yang kemudian digunakan lebih dari 7 kali?
Di Indonesia misalnya.
Setahu saya tidak.
Tapi kita tidak tahu.
Katakanlah tempat cuci darah itu.
Tempat ruangan hemodialisis itu.
Tidak hanya di rumah sakit.
Sekarang banyak klinik-klinik.
Kecil, swasta dan sebagainya.
Yang kita tidak bisa mengawasi sepenuhnya.
Apakah itu kejadian apa tidak.
Saya tidak berani mengatakan ya atau tidak.
Jika ini kemudian kaitannya.
Disampaikan tadi oleh Bang Andre.
Kaitannya yang disampaikan oleh Prabowo Subianto adalah.
Terkait manajemen keuangan pemerintah Indonesia.
Terutama dalam subsidi kesehatan.
Di program BPJS Kesehatan.
Nanti setelah jeda kita tanya ke Kang Uki ya.
Manajemennya apa yang salah?
Karena uang yang nggak ada atau manajemen yang nggak bisa?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ada bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kang Uki, kalau misalnya sekarang oke lah.
Bukan masalah selangnya.
Makanya Bang Andre di sini hadir.
Untuk meluruskan ya.
Itu tugasnya Bang Andre.
Jadi mismanagement atau apa?
Karena kan kalau misalnya keluhan soal BPJS kan memang.
Itu ada dokter yang 6 bulan katanya belum dibayar gitu.
Dan itu mungkin terjadi dari data yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Ya, memang penganggaran BPJS ini masih menjadi sebuah tantangan hingga saat ini.
Ini adalah sesuatu hal yang memang kita tidak bisa bohong.
Dan harus diakui gitu ya.
Tapi mari kita kembali kepada topik pembicaraan di awal kita.
Apakah betul Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo melakukan itu?
Karena ketika kita sudah mengatakan RSCM.
Termasuk yang tertinggi di negara ini.
Ketika RSCM sudah melakukan itu.
Apalagi kita berbicara soal rumah sakit kelas B, kelas C, kelas D.
Kurang lebih seperti itu.
Nah, katakan ini adalah slip of tongue gitu ya.
Kalau misalnya kesalahan misdata, misinformasi yang diterima oleh Pak Prabowo dan Pak Hashim.
Terjadi hanya sekali atau dua kali.
Saya maklum, mungkin saja memang salahnya di datanya gitu ya.
Tapi setidaknya di 2018 saja kami sudah mencatat ada 8 hoax besar.
Yang diungkapkan oleh Pak Prabowo.
Misalnya, ketika kemiskinan itu menurun.
Terus secara konstan menurun.
Hingga akhirnya mencapai titik terendah sepanjang era Indonesia ini merdeka.
Pak Prabowo justru mengatakan bahwa.
Ketika Bank Dunia mengatakan bahwa 53 juta orang Indonesia adalah kelas menengah.
Dan pertumbuhan kelas menengah adalah pertumbuhan paling cepat dibandingkan kelas-kelas lain.
Mengindikasikan bahwa kelas miskin dan rentan miskin.
Sudah loncat kelas ke kelas menengah.
Dan itu akan terus terjadi.
Nah, ketika LRT kita sedang bangun.
Dan proyeknya.
Berjalan dengan sangat baik.
Pak Prabowo juga pernah mengatakan bahwa LRT di Indonesia adalah yang termahal di dunia.
Karena proses pengerjaannya di markup.
Setelah kita cek data yang valid, data yang kredibel.
Ternyata pembangunan LRT di Jabodetabek dan Palembang.
Termasuk yang paling murah di dunia.
Bahkan di Palembang itu kalau kita melihat speknya.
Kita melihat panjang relnya.
Kita melihat tinggi tiangnya.
Ternyata di Palembang itu nomor 2 termurah di dunia.
Harga pembangunan proyeknya itu.
Bagaimana dengan ini soal soal
Soal bidang kesehatan ini, pelayanan kesehatan.
itu di dua ribu delapan belas
Itu baru 3 dari 8.
Nah, ternyata di 2019 Pak Prabowo belum bertobat.
Masih juga menyebarkan hoax ya.
Sehingga kami menghimpun baru berumur 3 hari 2019 ini.
Setidaknya sudah ada tiga dari kubu Pak Prabowo Sandiaga Uno.
Hoax yang dilontarkan.
Hoax yang pertama adalah soal selang RSCM yang digunakan.
Sebanyak sekian puluh kali.
sebanyak sekian puluh kali
Yang kemudian ternyata entah slip of tongue.
Slip of tongue itu tadi sudah disampaikan Mas Andre.
Kami pikir kalau terlalu konsisten itu bukan slip of tongue.
Itu adalah sebuah kesengajaan.
Itu adalah hoax.
Supaya ya mungkin untuk mencari panggung.
Atau untuk mencuri perhatian.
Saya tidak paham.
Tapi yang jelas itu adalah sebuah hoax.
Yang harus diluruskan.
Nah, itu yang pertama soal selang RSCM tadi.
Lalu yang kedua, Pak Sandi pernah mengungkapkan.
Bahwa tol Cipali dibangun tanpa hutang.
Yang ternyata setelah kita cek lagi datanya.
Itu juga kabar bohong.
Lalu yang ketiga yang baru terjadi hari ini.
Yang di mana itu disebarluaskan oleh salah seorang dari kader Partai Demokrat.
Yaitu Pak Andi Arief.
Terdapat 70 kontainer surat suara yang sudah dicoblos.
Sudah dicoblos oleh siapa pencoblosnya.
Yaitu dicoblos ke pasangan nomor urut 01 gitu.
Nah, ini artinya apa?
Ini artinya memang ada upaya untuk memenangkan.
Diri dengan menggunakan hoax.
Bagi kami di TKN, menyebarkan hoax, berpolitik dengan hoax.
Itu tidak ubahnya sebagai penipu negara.
Kami khawatir kualitas pilpres ini akan menjadi sangat rendah sekali.
Ketika para kandidat itu menggunakan hoax untuk memenangkan dirinya.
Apalagi seperti yang kayak 7 kontainer itu.
Itu kami menangkap kesan bahwa ada upaya untuk membangun distrust.
Atau ketidakpercayaan terhadap KPU.
Dan ini sangat berbahaya sekali.
Dan kami menangkap kesan bahwa ketidakpercayaan diri mereka.
Tim BPN untuk memenangkan pemilu.
Sudah mengambil ancang-ancang.
Kalau nanti kita ternyata betul-betul kalah.
Apa yang harus kita lakukan?
Oke, tapi sekarang gini deh.
Kalau misalnya supaya ingin berkualitas.
Silakan sederhana saja.
Sekarang jawab soal pertanyaan-pertanyaan Bang Andre tadi.
Mengenai mismanagement atau manajemen keuangan BPJS.
Kemudian kurang dan itu memang terjadi.
dan kemudian pembayaran dokter yang kita taruh
Pembayaran dokter yang kita tahu juga sempat ramai di.
Nggak jauh-jauh di Jakarta juga banyak yang seperti itu.
Memang tadi sudah saya katakan di awal.
Bahwasannya memang BPJS ini adalah problematika yang tidak simpel.
Di negara maju sekalipun yang namanya social welfare, maaf.
Itu di 10 tahun pertama pasti defisit.
Apalagi di Indonesia yang namanya BPJS ini.
Baru diikuti oleh Genmas ini baru 2 tahun belakangan.
Genmas itu adalah gerakan masyarakat sehat.
Itu baru diikuti 2 tahun belakangan. Nah,
Saya sendiri adalah seorang, saya pernah kuliah di sebuah welfare state di negara.
Di mana sudah menerapkan seperti BPJS juga gitu ya.
Di 10 tahun pertama itu anggaran mereka memang membengkak.
Dan mereka menganggap bahwa itu adalah sesuatu yang wajar.
Nanti memasuki 20 tahun, 10 tahun kedua, 10 tahun ketiga.
Diiringi dengan genmas yang efektif.
Itu nanti lama-lama masyarakat akan semakin sehat.
Dan budget atau anggaran untuk kesehatan termasuk dalam hal ini adalah BPJS.
Itu akan berkurang dengan sendirinya gitu.
Jadi saya tidak mengelak apabila dikatakan bahwa anggaran BPJS ini.
Uangnya habis untuk itu?
Memang uangnya ini defisit.
Yang kemarin sudah kita laporkan.
Beritanya sudah ke mana-mana. Dan.
Dan tidak ada yang perlu ditutupi dari ini.
Memang kami itu tidak mungkin menutup nutupi.
Dan tidak seperti Pak Prabowo yang menutup-nutupi.
Atau menyebarkan hoax.
Kita akan mengatakan bahwa iya.
Memang ada defisit gitu.
Nah, cuman untuk menang.
Ke depannya supaya tidak defisit lagi bagaimana?
Dan bagaimana kita menjelaskan kepada masyarakat.
Cuman satu hal yang pasti.
Tidak mungkin RSCM.
Rumah sakit pemerintah terbesar di negeri ini.
Melakukan penggunaan selang itu lebih dari 70 kali.
Itu adalah sebuah fitnah yang keji.
Itu adalah sebuah hoax yang sangat keji.
Tapi saya ke Dr. Jose.
Kita tahu kalau masalah BPJS itu memang rumit.
Itu hubungan antara pemerintah dan rumah sakit itu.
Benci tapi butuh atau bagaimana kan?
Karena memang begitu adanya.
Tapi bagaimana sebenarnya teman teman di rumah sakit?
Manajemen rumah sakit terhadap BPJS.
Apa surviving saja atau gimana?
Atau memang akhirnya berupaya menemukan.
Cara cara sendiri untuk bisa menyiasati?
Mungkin agak sulit bagi saya menjawab.
Karena saya sudah mungkin 20 tahun.
Tidak lagi di rumah sakit pemerintah.
Tapi di rumah sakit swasta.
Kalau saya lihat dari segi apa yang dikatakan kawan kawan tadi.
Secara umum bahwa pada tahap awal.
Selalu suatu usaha untuk memperbaiki kesehatan.
Asuransi kesehatan yang menyeluruh itu.
Akan menimbulkan masalah dan defisit.
Tapi dengan bertahap.
Itu akan berkurang.
Saya beri contoh saja.
Karena sesuai dengan bidang saya.
Yaitu katakanlah ginjal dan hipertensi.
Terutama ginjal misalnya.
Itu dengan adanya BPJS.
Banyak sekali masyarakat yang sudah mengalami gagal ginjal tahap akhir.
Yang harus cuci darah.
Itu bisa melakukan cuci darah.
Yang dahulunya sih pasti dalam.
Katakanlah 6 bulan pasti akan meninggal.
Karena fasilitas untuk cuci darah tidak mampu mereka bayar.
Jadi banyak pasien saya yang.
Karena saya katakan saya dari swasta.
Yang datang kepada saya.
Itu begitu dikatakan cuci darah, dia.
Tapi setelah diberi penjelasan dan sebagainya mau.
Dulu udah cuma mau aja.
Tapi tidak melaksanakan.
Cuci darah itu.
Karena biayanya seperti dikatakan tadi.
Sampai 1,2 juta.
Dan itu minimal dua kali.
Sebaiknya malah 3 kali seminggu dilaksanakan.
Tapi dengan adanya BPJS ini.
Mereka semuanya kan sekarang wajib BPJS.
Dengan adanya BPJS mereka.
Dengan suka ataupun tidak suka.
Tapi karena pembiayaannya ada.
Mereka akan melakukan itu.
Nah, mungkin karena itu.
Biayanya memang membengkak. Nah.
Di masa yang akan datang.
Saya tahu juga dari Departemen Kesehatan.
Yang diarahkan bukan lagi untuk pengobatan yang disebut kuratif.
Tapi diusahakan untuk preventif dan promotif.
Di mana yang dikatakan tadi.
Adalah bahwa usaha-usaha untuk memperbaiki kesehatan masyarakat.
Baru nanti yang kuratif itu hanya sebagai tambahan aja.
Tapi untuk itu pasti membutuhkan waktu.
Dan itu tidak sebentar.
Tahun untuk pendidikan masyarakat.
Saya kira itu.
Tapi kan memang kita harus.
Dan saya akui bahwa memang.
Ya, permasalahannya besar.
Dan juga harus diakui.
Misalnya kalau misalnya sederhana saja.
Kemudian apakah betul misalnya ada.
Grade obat-obatannya gitu.
Yang dihilangkan atau yang berbeda itu.
Ya, memang saya beri contoh lagi.
Khusus di bidang saya.
Kita tahu misalnya.
Hipertensi kalau seorang sudah dikatakanlah divonis.
Ini memang betul hipertensi.
Maka dia harus makan obat seumur hidup.
Itu secara umum ya.
Nah, untuk itu paling tidak kita harus memberikan obat 1 bulan.
Untuk bisa dia maintain.
Nah, kadang-kadang orang yang di daerah-daerah kecil itu.
Daerah yang jauh.
Itu obatnya tidak cukup.
Diberi hanya untuk seminggu atau 10 hari.
Untuk kembali ke puskesmas.
Untuk datang mengambil obat dan sebagainya.
Biayanya sangat besar.
Jadi hal-hal yang demikian itu.
Banyak sekali kesulitan-kesulitan yang ada.
Karena ya farmasi pun tidak bisa menyediakan obat.
Sampai ujung daerah dengan harga yang sama dan sebagainya.
Kalau hanya diberikan 3 hari.
Terus 3 hari lagi nggak makan.
Kalau hipertensi yang tidak diobati secara baik.
Akan timbul stroke.
Serangan jantung dan sebagainya.
Itu akan menimbulkan biaya.
Baru kita tahu bahwa.
Dan akan membebani biaya pemerintah lagi untuk hal yang lain ya.
Kita tahu bahwa biaya BPJS yang utama adalah pada penyakit penyakit vaskuler.
Serangan jantung, stroke, kanker, dan cuci darah.
Itu semua penyakit-penyakit yang kanker sih tidak.
Tapi yang lain itu berhubungan dengan pembuluh darah.
Stroke, hipertensi, dan gagal ginjal itu semua karena pembuluh darah.
Dan itu pembiayaan besar. Besar.
Kalau kita lihat di BPJS.
Paling besar biayanya untuk hal-hal yang demikian. Seperti itu. Oke.
Kalau misalnya sekarang sudah dilihat.
Prabowo Sandi kemudian sudah melihat bahwa memang ada mismanagement di sini.
Apakah kemudian sekarang bersepakat dengan dua narasumber tadi?
Yang mengatakan ya memang pasti akan loss dulu, akan cost dulu.
Karena membangun habit untuk kebiasaan sehat yang lebih baik itu sulit.
Dan apa kira-kira solusi yang ditawarkan oleh Prabowo Sandi?
Nanti setelah jeda ya, Bang Andre, kita jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News. Ya, Ya, kita kembali di CNN Indonesia Prime News, Bang Andre. Intinya begini. Ya. Jadi sepakatkah dengan yang tadi bahwa soal teori kemudian memang akan ada cost-nya atau tidak sepakat? Ya memang.

Penunggakan BPJS kalau Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Pemerintah Prabowo dan Bang Sandi komitmen menyediakan uang itu.
Tidak lagi BPJS mengemis-ngemis.
Lalu presidennya marah, ini gimana ya?
Urusan ini masa saya harus mikir loh.
Presiden nggak mau mikir triliunan.
Lalu bagi-bagi sepeda aja maunya.
Atau lempar-lempar baju itu di pinggir jalan.
Itu yang mau mikirnya presiden itu.
Nah, itu yang tidak ingin dilakukan oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo ingin pemerintah Prabowo Sandi.
Menghadirkan anggaran yang cukup untuk BPJS.
Sehingga BPJS tidak lagi telat membayar rumah sakit.
Lalu rumah sakit benar-benar maksimal melayani pasien.
Itulah keinginan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Dan protes Pak Prabowo itu mengkritisi hal itu.
Begitu Mbak Putri.
Kalau sekarang yang dilihat pelayanannya kurang atau bagaimana?
sebenarnya informasinya apa saja yang didapatkan
Gimana sih cara rumah sakit melayani?
Kemarin baru dibayar September.
Oktobernya sudah 7,2 triliun lagi.
Jadi pemerintah itu gimana ya?
Sudah tahu besar pasak daripada tiang.
Pemerintah tidak persiapan untuk melakukan hal ini.
Jadi kalau bukan hanya manajemen.
Niat baiknya ada.
Kalau menurut saya niat baiknya hanya sebatas bagi-bagi kartu Indonesia Sehat.
Seakan akan pemerintah peduli, care sama rakyat.
Tapi uangnya tidak disiapkan.
Itu yang bedanya Prabowo dengan Jokowi.
Jokowi hanya bagi-bagi kartu Indonesia.
Pak Prabowo memastikan kartu-kartu itu bisa berfungsi karena uangnya disiapkan oleh pemerintahnya Prabowo Subianto.
Itu yang akan dilakukan oleh Pak Prabowo.
Jelas bedanya ya.
Kalau Pak Jokowi kan orang mikir urusan begini.
Gitu loh. Kalau Prabowo mikirin.
Oke, oke.
Jadi sebenarnya apa nih manajemennya?
Uang yang nggak ada atau apa nih?
Ya, seperti yang sudah tadi dikatakan.
Bahwa memang adalah sesuatu yang.
jadi apa nih
itu adalah sesuatu yang sangat lumrah sekali
Sempat menyebutkan sebuah welfare state atau sebuah negara yang menganut sistem kesejahteraan sosial.
Yang di sini yang saya maksudkan adalah Swedia.
Karena saya pernah tinggal di sana, saya kuliah di sana.
Dan saya pelajari bagaimana Swedia pertama kali mengadopsi universal health coverage.
Tahun berapa itu awalnya?
Udah lama sekali.
Mereka sudah lama sekali.
Sudah dari tahun 70-an.
Dan ketika itu sampai dengan.
Masuki tahun ke 20-an.
Di saat itulah baru mereka tidak mengalami defisit.
Jadi ini adalah sebuah kebijakan yang memang terus mencari bentuk, Mbak.
Terus mencari bentuk sampai di titik di mana masyarakat itu betul-betul sudah aktif melakukan pencegahan.
Dan ini kaitannya dengan lifestyle.
Tadi juga Dr. Jose sudah mengatakan bahwa penyakit-penyakit yang
Termahal itu adalah penyakit vaskular.
Dan itu adalah penyakit yang paling sering terjadi.
Pada pasien BPJS.
Dan penyakit-penyakit itu kaitannya dengan lifestyle.
Dengan gaya hidup.
Apakah cukup olahraga?
Apakah cukup tidur?
Apakah yang dimakan itu gizinya sudah tepat gitu.
Nah, setelah universal health coverage ini dipraktekkan di Indonesia.
Lalu masyarakat yang tadinya tidak bisa periksa.
Masyarakat yang tadinya sudah pada stadium tertentu.
Akhirnya periksa semua.
Akhirnya berobat semua.
Dan otomatis memang harga.
Dari anggaran itu membengkak.
Dan di Itu sudah bisa diprediksi dong sebetulnya.
Karena mereka nggak diperiksa sebelumnya.
Karena mereka-mereka ini nggak pernah ke dokter.
Jadi mereka itu orang-orang yang nggak pernah memeriksakan diri ke dokter.
Tahu-tahu datang dengan kondisi kesehatan yang sudah sangat parah sekali.
Dan negara dengan komitmen yang tinggi.
Dengan goodwill, niat yang baik.
Itu harus menerima pasien dan harus berniat untuk menyembuhkan si pasien itu.
Apakah nanti kemudian anggarannya defisit atau segala macam?
Maka kami melihat lagi.
apakah hanya indonesia yang seperti ini ngalamin seperti ini
Sebenarnya kalau misalnya soal kritik-kritik yang dokter tidak dibayar.
Kalau pemerintah ini serius.
Tidak tiap tahun defisitnya.
Kita tahu 2018 diprediksi 16 triliun.
Tapi setelah diaudit oleh BPKP jadi 10,94 triliun. Nah, itu.
Kita tarik 9,7 triliun.
Sebelumnya juga 2015 ada sekitar 7 triliun.
Jadi menurut saya.
Ini pemerintah ini memang tidak prepare.
Karena tiap tahun defisit.
Seharusnya sudah tahu masyarakat berobat banyak.
Seharusnya anggaran disiapkan.
Jangan sampai rumah sakit menghentikan pelayanan.
Lalu dokter demo, rumah sakit bikin surat terbuka ke presiden.
Presiden marah-marah di depan TV.
Anggarannya nggak ada.
Memang pemerintah ini nggak serius.
Nah, di situlah Pak Prabowo mengkritik di situ, Putri.
Yang kayak gini-gini kan juga datanya kan harus ada.
Dan satu lagi Putri, ya.
Di data IRR itu.
Indonesia Arena Registry itu jelas.
bahwa di kasus indonesia baik dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas
Masih ada 23.000 kasus ya penggunaan reuse itu di atas 16 kali.
Tidak di RSCM? Ya.
Pokoknya ini data yang ada di IRR.
Ya, Indonesia. Tapi berbeda dengan data yang disampaikan Pak Prabowo itu harus diakui. Intinya Masih ada dua.
Tiga ribu ya.
Yang menggunakan reuse lebih dari 16 kali.
Inilah concernnya Pak Prabowo.
Dan Bang Sandi tidak ingin lagi melihat penderitaan rakyat Indonesia.
Melihat pemerintah tidak serius.
Prabowo dan Sandi hadir untuk memastikan BPJS tidak nunggak lagi.
Dan itu bisa beres.
Ya.
Itu dah janji Prabowo dan Sandi.
Kalau terpilih udah langsung beres itu semua.
Itu yang tidak dipunyai oleh Pak Jokowi.
Nggak punya komitmen menyiapkan anggaran.
Ini soal political will yang disampaikan Uki.
Jokowi tidak punya political will.
Ini tegas saya sampaikan di sini.
Political will yang juga harus diimbangi dengan data yang benar, Bang Andre.
Ya, Pak Jokowi juga sering salah.
Saya soal kebohongan nih.
Pak Jokowi 20 September 2020.
Di rumah Ibu Mega bilang.
Seandainya saya jadi gubernur.
Saya tidak akan jadi kutu loncat untuk Pilpres 2024.
Nah, kalau bohong jangan diikuti juga dong.
Saya kasih tahu Uki.
kalau sama bohong jangan diikuti dong
Saya ingin menyampaikan.
Uki ini kayak maling teriak maling gitu loh.
Padahal jagoannya tukang bohong.
Contoh ya saya kasih tahu.
SMK sampai sekarang.
Kalau saya Pak Prabowo jadi presiden.
Saya akan usulkan ke Pak Prabowo.
Untuk pelajaran bagi anak Indonesia.
Supaya tidak bohong.
Ya tidak mungkin.
Tidak mungkin membuat manajemen anti kebohongan.
Kalau untuk memenangkan pemilunya.
Untuk memenangkan pemilunya saja.
Sudah dengan berbohong.
dua ribu sembilan belas itu baru berjalan tiga hari
Sudah ada tiga kebohongan.
Kebohongan besar.
Itu yang besar-besar loh.
Saya belum mengungkapkan ketika Pak Prabowo mengatakan pengangguran itu meningkat. Ya.
Ketika Pak Prabowo mengatakan kemiskinan meningkat.
Ketika beliau juga pernah mengatakan soal serangan.
Namanya 10 juta tenaga kerja asing yang menurut saya itu nggak masuk akal.
Itu adalah kebohongan.
Kalau Anda ingin memenangkan kontestasi.
Jangan seperti ini caranya.
Dan sekarang Pak Prabowo mengatakan itu selang.
Masih juga dibela oleh Bang Andre.
Katakan bahwa itu adalah hoax.
Kalaupun soal tabung.
Bukan RSCM itu tempatnya.
Pak Prabowo sudah mengeluarkan hoax.
Pertama itu RSCM.
Kedua, yang disebutkan itu adalah selang.
Dengan mengatakan pesannya bukan itu.
Jangan dilihat itu.
Mungkin maksudnya ini.
Tapi nggak begitu.
Saya nggak percaya itu adalah twist.
Itu adalah sebuah kepleset lidah.
Kalau Pak Prabowo dikelilingi oleh orang-orang yang tidak kompeten.
Orang-orang yang tidak tahu caranya menyampaikan sesuatu dengan baik yang benar.
Saya bisa percaya bahwa itu kepleset lidah.
Atau dia misinformasi.
Tapi Pak Prabowo itu dikelilingi oleh orang hebat.
Seperti Bang Andre misalnya.
Atau orang-orang hebat yang lain gitu yang mengelilingi beliau.
Dan kenapa kebohongan dan hoax yang dikeluarkan dari kubu Pak Prabowo ini?
Selalu ada dan konsisten sekali.
Tidak mungkin Pak Jokowi ingin memenangkan kontestasi pemilu ini.
Dengan cara menyebarkan hoax.
Dengan cara menyinyiri kinerja orang lain.
Padahal sendirinya juga tidak pernah punya prestasi apa-apa.
Nah, inilah yang saya kritik juga dari Bang Andre.
Dan tolong katakan kepada capres Anda.
Untuk segera bertobat.
Singkat aja, singkat Saya ikut dengar aja.
Pertama saya ingin jawab soal Bang Sandi ya.
Membangun tidak berhutang.
Yang dimaksud oleh Bang Sandi itu.
Tidak berhutang itu negara tidak berhutang.
Jadi pemerintah harus kreatif ya.
APBN itu bisa dipergunakan untuk membangun jalan negara.
Jalan tidak berbahaya.
Jalan-jalan tol ini bisa melibatkan sektor swasta.
Sehingga negara tidak perlu berhutang membebani APBN.
Itu maksudnya Bang Sandi.
Tanya aja suruh ngutang.
Itu satu ya.
Itu yang dilakukan oleh Bang Sandi di Cipali.
Beliau dengan seluruh rekanannya, patungannya.
Tidak membebani negara dengan negara berhutang atau mengeluarkan APBN.
Yang kedua ya.
Kita tahu sebenarnya.
Bahwa Pak Jokowi tadi kan sudah saya sampaikan.
Monumen anti kebohongan.
Yaitu mobil SMK.
Lalu janji tidak mau jadi calon presiden.
Apalagi kalau kita lihat janji-janji Pak Jokowi di 2000.
Begitu banyak janji-janji yang tidak ditepati alias bohong.
Nah, bahkan saya dalam kesempatan ini menghimbau mudah-mudahan Kiai Ma'ruf juga mendengar.
Kita ingat Kiai Ma'ruf tanggal 12 Juni 2015 mengeluarkan fatwa MUI.
Jangan pilih pemimpin yang tidak menepati janji.
Itu ada poin nomor 9, Mbak Putri.
Bahwa janganlah memilih pemimpin yang tidak menepati janji.
Karena itu pemimpin yang berdosa.
Untuk itu jangan dipilih.
Mudah-mudahan Kiai Maruf mengingatkan calon presidennya.
Jokowi untuk segera menepati janji-janji yang dilakukan oleh Pak Jokowi di 2004.
Supaya fatwa MUI ini tidak berlaku di 17 April ini kepada Pak Jokowi.
Sekali lagi, janji harus ditepati.
Kalau janji tidak ditepati berarti itu berbohong. Jadi begini.
Itulah yang dilakukan oleh Pak Jokowi. Jadi begini.
Itu sudah jelas bohong.
Lalu hal pertama yang dilakukan adalah memasukkan itu ke dalam target pembangunan.
Dan ketika itu meleset, itu bukan berbohong namanya.
Berbohong itu adalah ketika ekonominya, maaf, kemiskinan berkurang.
Maka dikatakan kemiskinan bertambah.
Nah, jadi bedakan antara target pembangunan yang meleset dengan berbohong.
Nah, Bang Andre, jadi tolong Pak Prabowo 2019 ini sudahlah stop berbohong.
Bagaimana mau memimpin negara ini dengan jujur?
Baik, baik, sudah.
Kalau misalnya untuk menuju ke sana aja.
Sudah jelas yang suka berbohong itu adalah Pak Jokowi.
Jadi mungkin Uki mengimbau tobatan nasional itu kepada Pak Jokowi.
Saya konfirmasi terakhir ke Dr. Jose.
Dr. Jose, saya konfirmasi sekali lagi.
Untuk penggunaan selang itu kita kembali lagi ke sana.
Karena itu intinya kemudian diperbincangkan.
sudah kemudian sudah dibantahkan
Dibantah oleh RSCM bahwa itu tidak terjadi di RSCM.
Sudah dikonfirmasi oleh Anda.
Kemudian yang secara yang selang sama sekali tidak digunakan berkali-kali.
Hanya satu kali, kemudian yang bisa mungkin untuk digunakan berkali-kali adalah?
Ginjal buatan atau mesin dialysis.
Oke, tabung ya. Baik.
Tapi terlebih dari itu, ini ada semoga ini juga menjadi pemasukan bagi pemerintah.
Karena memang BPJS.
Soal BPJS Kesehatan tidak pernah tuntas dibahas dan tidak pernah tuntas ada solusinya.
Semoga itu juga bisa menjadi masukan untuk pemerintah ya.
Kang Uki ya, khusus Kang Uki.
Terima kasih Dr. Jose dan Bang Ade.
Terima kasih Kang Uki, terima kasih banyak.
Indonesia Prime News segera kembali.
kitaacterium pertama madame song
sudah tertutup kondisi kondisi

ia ngomong bagaimana ia crisis relations sempurna dengan dari dijengkel bip ted